Podo Pak RT, podo.
Dia tuh nggak ada di rumah, Pak.
Rumah tuh kosong, gak ada siapa-siapa.
Mochi nggak ada toh, Pak.
Ini ada apa ya?
Kok anak-anak kompakan gini hilang, ada apa ya?
Jangan-jangan mereka perginya barengan kali.
Tapi maksudnya mereka tuh pergi ke mana kok sampai barengan?
Jangan ribut, jangan pusing. Lebih baik.
Pak RT, sampai kapan kita diganggu sama hantu gurita ini?
Iya betul, Pak.
Pak RT.
Pokoknya Pak RT.
Harus cepat selesai masalah ini.
Nggak usah kalian.
Itu juga jadi korban hantu gurita.
Saya juga maunya selesaiin.
Gak kayak ngebalikin telapak tangan.
Jadi saya mohon sabar semuanya.
Sampai kapan kita harus bersabar, Pak RT?
Ya betul, Pak RT. Cepetan dong.
Hantu gurita ini harus segera disingkirkan, Pak RT.
Iya betul, Pak RT.
Kan sama saya dan juga aparat saya.
Saya janji akan menyelesaikan masalah ini.
Sekarang mau bubar aja.
Pak.
Sama hantu gurita.
Badan saya disemprot semua sama dia.
Aduh, uyup atuh nya.
Waduh, disemprot ya.
Aduh, Ibu Jenny.
Soalnya selama ini saya nuduh.
Ibu Jenny yang salah.
Dipikir itu peliharaan.
Aduh, maaf ya, ternyata Ibu Jenny juga.
Disamperin sama tuh hantu.
Ya nggak apa-apa sih, Bu Messi.
Bu Messi yang enggak enggak.
Nah, kalau gini kan enak.
Ya kan, saling menyayangi.
Saling memaafkan, ini baru.
Mendingan sekarang kita pikirkan bagaimana caranya.
Kita bisa menangkap atau menghilangkan.
Si hantu gurita itu.
Iya, betul sekali Pak RT.
Wae ari Bu Messi.
Iya, Pak RT.
Saya juga kan bingung.
Kalau kayak begini terus, usaha saya bisa.
Gak ada yang mau makan sate gurita saya.
Soalnya mereka kan pada takut sama hantu gurita.
Padahal mah daripada gulung tikar.
Mendingan gulung rambut ya Bu Messi.
Kan jadi cucok ya rambut kita teh curly curly em.
Eh, Pak Rete, Pak Rete.
Kenapa jadi gitu?
Aduh, akhirnya bisa makan sate gurita lagi.
Iya, udah lama nggak makan sate.
Ini aku udah ngira habis nih cium-cium.
Biarpun kita belinya pakai patungan.
Akhirnya kita bisa beli lagi.
Dari jauh juga enak.
Kita makan sekarang aja yuk.
Itu apaan tuh?
Kok ada cairan hitam gitu?
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca.
Kayaknya Mochi pernah lihat deh cairan hitam itu.
Ikutin sumurnya aja yuk.
Penasaran deh.
Apa sih, Li?
Ih, si Parete. Iya, Mi, katanya tadi Rafa mau tidur di kamar, tapi pas Ali cek gak ada. Oh, mungkin dia jadinya.
Main kali, Li. Main? Kok main nggak bilang-bilang sih sama aku? Biasanya dia kalau main ajak-ajak aku.
Ya mungkin Pak, nganu Pak, aku tuh mau nganu. Pak, Pak, saya mau laporan, Pak. Saya mau laporan. Aku duluan.
Pak, nganu lho, Pak. Aku tuh mau lapor. Pak. Hei. Aduh, ya udah ngomong duluan. Duh, kalah aku sama
Gajah. Ah, enak aja. Lady first, lady first. Ngomong duluan. Pak RT, Pak RT, Pak RT. Aduh, Bu Endang, Bu Endang, Bu Endang, jangan.
Itu goyang semua, saya linu liatnya. Pak, Pak, Pak, saya mau laporan. Adam gak pulang-pulang.
Si Mochi, Pak. Dia tuh nggak ada di rumah, Pak. Rumah tuh kosong, nggak ada siapa-siapa.
Nggak ada toh, Pak. Ini ada apa ya? Kok anak-anak kompakan gini hilang, ada apa ya? Jangan-jangan.
Barengan? Tapi maksudnya.
Pak Rete gimana dong?
Jangan ribut, jangan pusing.
Lebih baik kita cari sama-sama.
Dicari sampai dapat ya.
Pokoknya semuanya harus sampai dapat.
Mochi, ngapain sih pakai cabak-cabak?
Yaudah ntar.
Abis di sini jejaknya.
Ini kan rumahnya.
Ini kan rumahnya.
Aduh, aku capek banget deh.
Jangan sampai hantu gurita itu nggak datang ke sini.
Iya, kayaknya kita harus ngumpet deh.
Udah ngumpet di.
Iya, di sini.
aduh ini tak apa apa
Kamu tuh ke mana sih?
Makanya tuh kamu tuh kalau punya anak dijagain.
Kalau begini kan repot.
Anakmu aja juga hilang kok marah-marahin anakku.
Eh, marahin aku gimana sih?
Makanya cari istri biar Mochi ada temennya.
Nanti kalau aku cari istri kamu cemburu.
Aduh, Rafa teh mana sih?
Bikin maminya repot aja.
Jangan terbawa emosi.
Namanya juga anak-anak, maklumin aja lah.
Eh, Pak Rete, bukan berarti.
Di anak-anak terus jadi pembenaran.
Justru karena dia anak-anak.
Jangan sampai nyusahin orang tua.
Kan saya jadi gak enak sama warga kalau kayak gini.
Bu Ranti, saya yakin.
Warga kita tidak ada yang merasa terepotkan kok.
Ini namanya hidup bertetangga.
Makhluk sosial, ya kan?
Iya sih, untung tadi.